Akhirnya ternyata bisa juga kan dirapikan ya.
Walaupun harus butuh tantangan dulu.
Jadi jangan-jangan ini strategi untuk bisa merapikan kota adalah tantang dulu aja ya.
Kasih tantangan dulu.
Iya, mungkin netizen nih ya sebagai yang paling maha berkuasa.
Nampaknya bisa ikutan kasih tantangan ke beberapa pimpinan di daerah.
Supaya benar-benar ya bisa coba direvitalisasi.
Yang baik kan juga untuk masyarakat.
Udah pernah jogging di sana belum, Prof?
Nanti kita cobalah ke sana.
Nah, saya juga menantang nah pemirsa dan juga Daniar untuk ikutan olahraga.
Tapi kali ini bukan olahraga fisik.
Di Asian Games itu ternyata ada satu cabang olahraga.
Yang akan digelar di Jakarta nantinya ya.
Itu namanya pertandingan e-sport atau olahraga elektronik.
Wah, ini cocok nih ya untuk para atlet zaman now.
Salah satu game yang akan diikutsertakan dalam perlombaan adalah.
Arena of Valor akan menjadi salah satu games yang dipertandingkan.
Dalam cabang olahraga e-sport Asian Games 2018 di Jakarta.
Informasi mengenai cabang olahraga baru ini disampaikan oleh selebritas. Indonesia bisa menjadi yang terbaik di
Sekaligus staf khusus bidang keolahragaan.
Kementerian Pemuda dan Olahraga Tommy Kurniawan.
Dan saya mendapat kabar.
Saya mendapat kabar bahwa.
saya mendapat kabar bahwa
Ini Asian Games ada cabang e-sports.
Arena of Valor terpilih menjadi salah satu cabang yang akan dipertandingkan.
Olahraga yang menggunakan medium perangkat komputer itu.
Akan menggelar 8 pertandingan di Asian Games nanti.
Games lain yang rencananya akan dipertandingkan di Asian Games.
Adalah game sepak bola populer FIFA.
Namun, pertandingan AOV termasuk e-sport.
selain di asean games dua ribu delapan belas
Hanya sebatas eksibisi.
Pemain yang berpartisipasi tidak akan memperebutkan medali.
Seperti cabang olahraga lain.
Pertandingan yang digelar tetap terhitung sebagai pertandingan resmi.
Pemenang akan mendapat hadiah, uang, dan sebagainya.